Lakukan apa yang di luar pikiran kamu sekarang ini. Memang untuk pertama kali kita akan takut menghadapi mayat.
Setelah itu, kamu akan terbiasa. Saya jamin itu. Bagaimana? Maafkan saya, Pak. Tapi kali ini saya tidak bisa membantu Bapak. Tolong menolong itu kan biasa, apalagi sesama Muslim. Bukankah begitu kata agama? Hah? Iya, betul, Pak. Tapi ini beda, Pak. Beda, Pak. Tidak ada bedanya. Tolong menolong itu tidak ada bedanya. Itu baik pertolongan apa pun, itu sama. Sesuai dengan yang dibutuhkan oleh yang minta tolong. Sekarang, kamu angkat mayat Baron dan buang. Maafkan saya, Pak. Saya tidak
Bisa membantu Bapak kali ini. Lebih baik Bapak nyuruh saya melakukan apa saja asal jangan yang ini, Pak. Untuk sekarang ini, saya memerlukan kamu pekerjaan yang seperti ini. Dan saya mau.
Kamu harus melakukan ini.
Mayat Baron ada di belakang kamu.
Kamu angkat dari sini.
Kamu buang jauh-jauh.
Masya Allah.
Astagfirullahaladzim.
Tante sengaja siapkan kamar ini.
Buat keponakan, saudara,
Atau teman yang mau nginep di rumah tante.
Tante punya anak?
Tante belum menikah.
Kalau gitu kita makan dulu yuk.
Apa tidak sebaiknya kita
Menyerahkan diri saja, yuk.
Daripada kita terus begini.
Kalau lo mau menyerahkan diri.
Tapi jangan coba-coba lo berani buka mulut.
Apanya yang susah?
Mereka akan memaksa gue untuk buka mulut.
Ya jangan lo buka mulut lo.
Rasanya gak mungkin, yuk.
Lebih baik lo mati daripada lo coba-coba buka mulut.
Itu tidak lebih baik daripada menyerahkan diri, yuk.
Eh, lu dengar baik-baik ya.
Gue mau tidur, karena besok gue mau cari Irwan dan Anissa.
Tadi Anissa keluar dari mobil.
Terus mengejar seorang lelaki yang membawa seorang ibu.
Yang kata Anissa, itu ibunya, Mas.
Bukannya Ibu Anissa sudah meninggal?
Saya sendiri juga jadi bingung.
Coba aku tanya sama dia.
Ada yang ingin aku bicarakan.
Lalu, kenapa dia bisa pergi?
Tadi ketika hampir sampai di pemakaman,
Tiba-tiba Anissa mengejar seorang ibu yang dibonceng motor oleh seorang laki-laki.
Tapi anehnya, Mas, kenapa tiba-tiba Anissa memanggil nama ibunya ya, Mas?
Bukannya ibunya Anissa sudah meninggal, Lu?
Iya, Den. Ibunya memang sudah meninggal.
Tapi kenapa waktu Anissa melihat seorang ibu, dia mengira itu ibunya?
Ada apa ini sebenarnya, Luke?
Tidak ada apa-apa dan saya juga kurang jelas.
Kalau memang tidak keberatan, saya mau istirahat dulu ya, Den. Mai.
Hari ini saya lelah sekali.
Oke, terima kasih. Selamat malam.
Lantas, mengenai pembunuhan itu gimana, Mas?
Masih tahap penyelidikan.
Aku yang memantau langsung.
ogoh ogoh posisi nya

ambil tuh pulang aja
Waktu 2 kali 24 jam kalian tidak bisa menemukan Anissa.
Ada apa, Tante?
Nggak ada apa-apa. Tante cuma ngecek kamu aja.
Siapa tahu kamu digigit nyamuk.
Lagi ya, sayang. Oke, malam.
Luki, sudah selesai semuanya?
Besok kita ketemu di kantor ya.
Masih banyak persoalan yang ingin saya bicarakan dengan kamu.
Mengenai perusahaan. Oke.
Baik, Pak. Baik, Pak.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.
Berilah hamba petunjuk, ya Allah. Berilah hamba.
Petunjuk.